Pelajar yang terkena sabetan celurit pada lengan saat tawuran ini terkulai lemas.
Di sebuah toko alat tulis di kawasan Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa malam.
Khawatir kehabisan darah, warga membawa dua pelajar yang nyaris kehilangan lengan dan jarinya ini.
Ke RSUD Balaraja untuk mendapatkan penanganan medis.
Saksi mata mengatakan sebelumnya melihat tawuran antar dua kubu pelajar.
Dengan menggunakan celurit berukuran besar di pinggir jalan raya.
Tidak lama kemudian, dua pelajar yang terkena sabetan celurit tiba-tiba berlari ke toko alat tulis.
Dan toko miliknya untuk sembunyi dari kejaran pelajar kelompok lainnya.
Tawuran dua kelompok pelajar ini bubar setelah warga mulai berdatangan ke lokasi kejadian.
Saya lagi sini, lagi tiduran, kan teriak-teriak tuh.
Teriak-teriak, saya bangun sini, saya kaget.
Sambil bawa-bawa itu, bawa-bawa sajam, cerulit panjang, panjang-panjang.
Arah sini sih, ini apartemen.
Diduga hendak tawuran, puluhan pelajar bersenjata tajam di Tambun Utara, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Diringkus warga pada Selasa malam.
Polisi yang datang ke lokasi nyaris kewalahan saat mengevakuasi para pelajar yang dikepung oleh massa.
Dari keterangan warga, gerombolan pelajar ini konvoi mengendarai sepeda motor.
Dan membawa senjata tajam berupa celurit, samurai, hingga stick golf.
Warga yang resah dengan ulah para pelajar kemudian mengepung dan nyaris menghakimi para pelajar tersebut.
Para pelajar ini kemudian dibawa ke Polsek Tambun untuk diperiksa lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.